Saya buka di rumah aja. Makan angin, makan angin deh. Assalamualaikum. Udah, ya udah nggak godain cewek lagi, ayo naik naik cepetan. Janji ya? Iya, janji, janji, naik. Awas kamu. Pokoknya kalau kamu masih godain cewek,
Saya turun. Nah, Saya lagi puasa. Saya juga puasa. Ya tapi nggak boleh godain cewek. Enggak. Aduh, hai cantik. Tuh kan kamu Aduh, enggak, bercanda aja, bercanda aja.
Saya turun nih.
Udah mau jalan yuk kita jalan.
Ya ini mah batalin puasa bukan ngabuburit namanya.
Duluan ya. Udah mau pulang ini, Doi.
Saya turun aja deh.
Ini deh, ada titipan dari Ama.
Baru aja Dede teh mau ke rumah Mimin mau nganterin ini juga.
Yaudah kalau gitu.
Jadi tukeran kita.
Iya deh, sama-sama. Mimin pamit dulu.
Nenek nyuruh Edward.
Ya terus makanan buat papi mana?
Nenek nggak nitipin?
kalo gitu edward jangan berhenti ya pi
gak mikirin papinya
Ini Bu Dokter.
Ada kiriman takjil dan makanan buka puasa dari Pak Ustadz RW.
Oh ya ampun.
Makasih banyak ya Pak Hansip.
Sama-sama, Bu Dokter.
Ajannya masih lama.
Lima menit lagi.
lima menit lagi
Bapak.
Bapak lima.
Menit lagi.
lima menit lagi
lima menit lagi
Subhanallah.
lima menit lagi
lima menit lagi
Lagi.
Buat Bu Guru Yola dari Pak Ustadz RW.
Iya, bilangin terima kasih sama Pak Ustadz ya, Pak.
Iya, Bu, permisi.
Kum, saya buka di sini ya.
Itu si Edward lupa bawain makanan.
Lagian kamu tahu nggak, Kum? Yang pernah saya dengar ya.
Barang siapa yang memberikan makan kepada orang yang berpuasa.
Maka dia akan mendapatkan pahala seperti pahala orang berpuasa.
Ya udah, saya buka di rumah aja.
Makan angin, makan angin deh.
Kok saya nggak dipanggil sih, Kum?
Gitu dong, Kum.
Itu baru namanya teman yang baik.
Ini Kang, makasih ya Kang.
Oh iya Bu, sebentar Bu. Ini Bu, iya, makasih Bu. Kolak satu.
Ya.
Ini Kang, makasih Kang.
Beli apa, Bu?
Sebentar ya, Bu.
Ini, Bu, makasih.
Kika aptortu biro.
Berdoa dulu sayang.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Kita sholat maghrib dulu.